Saya membawa salah satunya bukti.
Riwayat kesehatan saya.
Ya memang inilah.
Bahwa yang saya sampaikan dari kemarin.
Menderita sebuah penyakit.
Sehingga timbullah percakapan.
Antara pikiran dengan hati.